Barang-barang ini sebelum ada yang melihat aku memegangnya.
Iya, Ri, pengajian.
Selama kehamilan ini, berapa kali coba kamu ngalamin bahaya?
Tujuannya mereka mengadakan pengajian di sini supaya kamu dan bayi kamu selamat.
Sampai nanti kamu ngelahirin, ya.
Nanti siang papa sama mama mau ke mertua kamu.
Jadi biar sopan kita ngundang secara resmi.
Jangan dong, Pap. Kalau Andi denger gimana?
Nanti semua rahasia kita dia tahu dong.
Kamu gak usah khawatir.
mampus kamu ri
Aduh, minyak urut pakai ketinggalan lagi.
Kan buat ntar malem guru si cantik.
Biar cepet sembuh bisa ngomong.
Gak ada yang nyaut ya.
Assalamualaikum, Non Riri.
Eh, nggak dikunci kok.
tuh tuh tuh
Non Riri.
Ya Allah. Ada apa lagi?
Non, bangun, Non.
Bangun, Lon. Ri. Alhamdulillah ya Allah. Ya ampun, Ri.
Tadi ada perempuan pakai topeng.
Dia mukul aku.
Dan sebelumnya aku dapat SMS.
Aku dapet SMS aku diancam.
Katanya dia mau ngapa-ngapain anak aku. Aku.
Yakin banget itu Karin.
Iya, kamu tenang.
Cari itu perempuan.
Ya, baik, Pak.
Kita duduk ya, pelan.
Siapa yang berbuat gini ke kamu?
Tadi ada perempuan yang pakai topeng yang bawa aku ke sini.
Aku yakin itu pasti Karin.
Aku takut Karin mencelakainya.
Riri selamat, Riri selamat ya.
Aku takut Karin membunuhnya.
Karin itu siapa? Kenapa dia mesti membunuh Riri?
Jadi Karin itu adalah produsernya Haris.
Dan dia tahu kalau misalnya Riri itu mengandung anaknya Haris.
Makanya dia pengen ngebunuh Riri dan bayinya.
Dari mana Pak Karim bisa masuk?
Seharusnya kan dia lewatin saya dulu.
Yang lagi jaga di pintu gerbang.
Kok aneh ya?
Makanya aku juga bingung.
Aku tadi mau masuk ke kamarnya Riri.
Tiba-tiba Karin ngebekap aku sampai ke sini.
Ayo, kita cari tuh perempuan.
Siapa tahu dia masih ada di sini.
Aku nggak sempat ganti celana lagi.

Tadi karena saking takutnya aku.
Kamu gak apa-apa?
Aku gak apa-apa.
Aku khawatirin kamu banget.
Aku tadi mau dicelakain sama dia.
Tapi untuk Bang Warno datang pada saat yang tepat.
Oh, gak mungkin aku udah tewas.
Lagi-lagi nenek ini yang gagalin rencanaku.
Karin.
Emang udah bener-bener gelap mata dia.
Yang diincar itu bukan cuma aku.
Kamu kan istrinya Haris.

gak ada lagi

Kamu ketemu?
harman gimana kamu ketemu
Nggak ada juga, Pak.
Aneh, kok si Karin bisa cepat sekali menghilang?
Kali harus lebih waspada, tau gak?
Sampai lagi terjadi.
Kamu saya pecat.
Saya kembali tugas, Pak.
Emak udah lega kalau begitu.
Non Riri udah selamat.
Emak harus pulang soalnya.
Si cantik sendirian di rumah.
Permisi ya, Tuan.
Maaf Tuan, mau ambil minyak.
Oh, ini.
Aku gak apa-apa kok.
Sekarang udah ada bapak papa.
Kamu jangan khawatirin aku.
Kamu gak apa-apa kalau aku tinggalin?
Ya udah deh.
Aku pulang dulu ya.
Kamu langsung ganti baju ya.
Mas Arman, aku balik dulu ya.
Aku antar pulang ya.
Aku bisa pulang sendiri, Mas.
Kamu emang gak takut?
Karin bisa aja loh masih ada di sekitar sini.
Aku berani pulang sendiri.
Aku mau ngantar Tanti pulang sebentar, Pak.
Sebentar aja ya.
Dia sudah bilang kan?
Dia bisa pulang sendiri.
Tadi dia begitu ketakutan.
Dia berani pulang sendiri.
Aku harus singkirkan barang-barang ini.
sebelum ada yang melihat aku mau pegangnya

Selama kehamilan ini.
Mereka mau mengadakan pengajian di sini.
Supaya kamu dan bayi kamu selamat.
Sampai nanti kamu ngelahirin.
Papa sama mama mau ke mertua kamu.
Jadi biar sopan.
Kita ngundang secara resmi.
Kalau Andi denger gimana?
Nanti semua rahasia kita dia tahu dong.
Kamu gak usah khawatir soal.